Biar gue masuk ke dalamnya sendiri aja.
Udah, lo pulang aja.
Makasih ya udah nganterin gue.
Soalnya gue takut dikunciin dari luar.
Ntar gue disuruh tidur di teras lagi.
Udah deh, hati lo.
Gue kasih ini ke Salma.

Ih, aku sebel banget deh.
Kenapa si Salma tuh ditolongin mulu sama Nathan?
Nathan tuh udah kayak prince charmingnya dia, tau gak sih?
Mana ah? Mana sih dia?
Gak diangkat juga.
Oh my God, Mona, Evelyn, kalian tuh ke mana sih?
Udah tuh gue lagi butuh mereka.
Kak, kenapa? Ada yang nyangkut ya di gigi aku?
Atau makeup aku berantakan ya?
Aku lagi lihat yang di belakang.
Apaan sih?
Lo dapet anduk dari mana?
Oh, ini pesulap ya?
Handuk ini gue dapetin dari pelayan kafe.
Kalau bajunya gue udah beli buat Salma.
Cuma gue belum sempet ngasih aja.
Romantis banget sih lu, Nat.
Gue andukin deh.
Gak usah, Nat.
Gue bisa sendiri kok, Nat.
Sal.
Mendingan lo buru-buru ganti baju deh.
Kita temenin aja.
Nggak tahu tuh.
Katanya sih tadi pulang duluan.
Takut dikunciin rumahnya.
Lo sendiri nggak kenapa-napa?
Udah kayak tikus kecebur got aja.
Ntar masuk angin loh.
Ya, gue sih santai aja, Dit.
Gak usah lo pikirin.
Eh, gue bisa sendiri kali.
Gue bisa sendiri.
Ke mana sih teman-teman gue?
Gak ada yang peduli sama gue.
Gue lagi sedih.
Nathan gak peduli sama gue.
Evelyn Mona juga gak tau ke mana.
Emang gak ada yang peduli sama gue.
Masih ada gue.
Lo ngapain sih di sini?
Ya gak penting lah.
Ya, sekarang gue antar balik yuk.
gue itu nggak terima penolakan ya
bagian ini sekarang udah malem

nggak ada yang peduli sama gue
Penolakan ya.

Sekarang udah malam.
Bahaya cewek secantik lu tuh pulang sendiri.
Yuk kita pulang.
Gak usah sok care sama gue.
Gak usah gombal juga.
Harus berapa kali sih gue bilang?
Care banget malah.
Pokoknya sekarang kita pulang.
Budi, Budi.
Budi, lo anterin gue pulang sekarang ya. Ayo.
Udah jalan aja.
Apa sih, gue gak mau.
Kenapa sih pakai muncul segala?
Ayo buruan jalan.
Din.
Kasih jaket gue, Nat.
Nah, udah kelar nih.
Yuk lanjut lagi.
Iya kali deh, Kak.
Orang udah kejadian kayak gini mau lanjut.
Mendingan kita pulang aja ya kan?
Kak Adit, Nathan.
Gue pulang dulu ya.
Biar gue yang antar lo pulang ya.
Aduh, kenapa mesti lo sih?
Kan ada gue sama Rahma.
Nathan aja yang nganterin Salma pulang ya.
Gak apa-apa, dianterin Nathan aja.
Ih, kalau kalian pulang bareng terus gue sama siapa?
Gue sendiri dong.
Terus kalau misalnya gue ikut sama kalian berdua boncengan.
Terus nanti jadi boncengan bertiga.
Ya udah gak apa-apa.
Gue sama lo kok pulangnya.
Kak, Kak Adit maaf ya.
Aku pulang bareng Hafifah aja.
Paling udah diantar si Nathan.
Kenapa sih gue selalu aja telat satu langkah di belakang Nathan?
Makannya gercep dong, Do.
Eh, dari tadi juga lu yang nahan gue.
Udah deh ya.
Buset dah nih cewek.
Udah gue anterin.
Mimpi apa gue semalam?
Nganterin cewek cakep, tapi galaknya minta ampun.
Kok sampai sini doang sih?
Iya, maksud gue biar gue jalan ke dalamnya sendiri aja.
Gak usah dianterin sama lo.
Bukan karena itu kok.
Gue cuman gak mau nanti lo ada masalah sama papa.
Kalau bokap lo udah kenal sama gue, pasti gak akan bermasalah.
Makanya gue harus nganterin lo sampai dalam ya.
Masa sampai sini doang sih?
Nat, udah ya gak usah.
Biar gue masuk ke dalamnya sendiri aja.
Udah, lo pulang aja.
makasih ya udah nganterin gue
Nah, tuh.
Biasanya lo tuh nunduk, salting, bengong.
Malam ini gue pasti.
Bisa mimpi indah.